Presiden Joko Widodo menyentil Pemda yang kerap membiarkan pemerintah pusat menyelesaikan masalah di daerah.
Menurut Jokowi, Pemda seharusnya ikut bekerjasama dengan pemerintah pusat dalam mengatasi masalah.
Sentilan Presiden Jokowi disampaikan saat menghadiri Musrenbangnas 2024 di Jakarta Convention Center.
Jokowi mencontohkan soal pemerintah yang sedang menyiapkan instruksi Presiden Inpres sambungan air minum untuk rumah tangga.
Jokowi menilai Pemda tidak seharusnya lepas tangan, namun ikut membantu meski tengah dijalani pemerintah pusat.
Tapi jangan semuanya itu pemerintah pusat.
Ini kalau didengar inpres jalan daerah, inpres.
Sambungan ke rumah tangga untuk air minum, alhamdulillah, alhamdulillah, Bapak Ibu ngerjain yang mana?
Ini yang harus kita pikirkan bersama-sama agar apa yang kita telah bangun itu betul-betul bisa produktif.